Penggeledahan untuk mengantisipasi kecurangan di hari ketiga ujian nasional di SMK 1 Palangga Gowa, Sulawesi Selatan berakhir mengejutkan.
Petugas menemukan dua bungkus obat daftar G di saku celana salah satu peserta ujian.
Bukan contekan, tapi ternyata narkoba.
Obat yang masuk dalam daftar G ini menurut pelaku akan diedarkan ke rekan sekolahnya.
Nah, meski tertangkap membawa obat terlarang, siswa yang berinisial FU ini tetap diizinkan mengikuti ujian hari ketiga.
Usai ujian, FU diperiksa di Mapolsek Palangga.
Fu mengaku sengaja membawa obat terlarang itu untuk dijual ke rekan-rekannya di sekolah.